Kita beralih ke informasi lain, diduga sopir ugal-ugalan sebuah mobil angkutan umum jurusan Tasik Garut bertabrakan dengan truk tronton di Jalan Raya Salebu, Tasikmalaya, Rabu pagi.
Akibat kecelakaan ini, sopir serta penumpang terluka serius, sementara mobil rusak parah.
Kecelakaan lalu lintas yang melibatkan angkutan umum jurusan Tasikmalaya Garut dengan truk tronton terjadi di area Jalan Salebu, Tasikmalaya, Rabu pagi.
Diduga sopir angkutan umum mengemudi secara ugal-ugalan saat melewati jalanan menikung serta menanjak.
Kecelakaan bermula saat mobil angkutan umum yang melaju dengan kecepatan tinggi mengambil jalur kanan di mana dari arah berlawanan muncul truk tronton.
Akibat tabrakan ini, Asep sopir angkutan umum asal Garut dilarikan ke rumah sakit karena mengalami luka serius.
Sementara salah seorang penumpang yang mengalami luka sempat dirawat seadanya di pinggir jalan sebelum dibawa ke rumah sakit SMC Tasikmalaya.
Belok kanan, belok kiri, langsung belok kanan ka abdi ngajegur.
Langsung. Bapak dari arah berlawanan.
Perlawanan dari atas.
Udah kelihatan oleng, saya buang ke sini, ke pinggir.
Udah di pinggir dia oleng lagi ke kanan langsung nenggar mobil saya gitu.
Gak ada korban mah, cuman luka-luka.
Berapa orang, Pak?
Dua orang.
Supir sama penumpang.
Dibawa ke rumah sakit.
Petugas kepolisian yang datang ke lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dan meminta keterangan sejumlah saksi.
Akibat kecelakaan ini, arus lalu lintas dari kedua arah sempat mengalami kemacetan karena kendaraan melintang di tengah jalan.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.